Namun menaikkan harganya lebih dari yang diperlukan.
Di sejumlah pabrik dan restoran.
Rencana undang-undang misinformasi yang tadinya sudah dikesampingkan itu.
Saya menaruh rasa hormat kepada.
Like I don't know how we would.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
Ikut bergembira ketika saudara kita bergembira.
Angka besar karena ada perubahan undang-undang.
Ya kalau sekarang sih kayak udah pada IBL kan.
Kita akan melihat seperti apa sebenarnya kisah tentang emas pembawa cuan ini ya.
Kita bahas 5 pick teratas aja mungkin dari versi ESPN ya.
Lu bagian ribut aja, bagian ribut lu. Siap. Berarti.
Beberapa kerumitan itu justru muncul di lapangan karena informasi itu tidak sampai ke titik terbawah.
Bahwa debat itu bukan ajang baik baik, bukan ajang saling sopan santun gitu ya.
Dan gua lihat di beberapa.
Ratusan porsi mie bisa terjual setiap hari di kedai yang buka.
Akan berlangsung pada bulan Desember dan Januari mendatang.
And social housing and also housing in general. So 1.2.
Tapi kan menyandang gelar guru besar itu artinya kita sudah selesai dengan diri sendiri.
Nah, tiba-tiba nggak tahu kenapa gue diajakin gathering sama satu brand gitu ya.
Dua lantai ini memiliki konsep yang berbeda di setiap lantainya.
Ada salah satu dermaga kami yang tadinya kapasitasnya hanya 3.000 GT, sekarang menjadi 10.000 GT.
Jakarta masih sepi aja ya, masih rame aja ya tapi ya.
Atau bahkan meninggal karena luka yang tak tertangani.
Dia main di SEA Games karena dapat perak juga kan.
Jadi mereka memang harus mencari.
Thailand. Terus Ah, lumayan banyak sih pengalaman. Iya,
Nomor 2 di Makassar.
Nah, alhamdulillah kami sadar betul.
Protokol pelaksanaan protokol COVID di sekolah pembelajaran tatap muka.
Pak Pandu, beberapa waktu yang lalu kita tahu misalnya di daerah Jawa Barat ya.
Sebagian dengan kendaraan jeep terbuka, sebagian dengan kendaraan biasa.
Jadi sebetulnya bukan sekali ini saja Badan Bulu Tangkis Dunia itu bersikap tidak adil pada Indonesia.

Best of three juga berarti kalau mau best of five, mau perempat finalnya best of five, berarti semifinalnya best of five, finalnya best of seven gitu ya. Semifinal. Game maksimal.
Dan yang kedua adalah sesuaikan level pedas dengan ukuran yang bisa diterima oleh lidah Anda.
Khotbah, bawa pemain Satya Wacana tuh dulu tuh.
FIBA apa gitu. Henny walaupun tidak sebagus event kemarin, tapi Henny juga salah satu pemain kunci juga nih di timnas putri angkatan sekarang nih.
Warga Desa Glontor, Kecamatan Karanggayam,
Ya tetap semangat aja sih buat temen-temen juga ya.
Jadi alhamdulillah semua persyaratan sudah kita penuhi dan besok kami siap untuk.
Turunnya produksi di sektor pertanian.
Proses mengayak ini dilakukan menggunakan alat sederhana bernama irik.
Mengembalikan bebek ke tepi dengan menggunakan drone.
Disimpan dulu biasanya, nggak langsung.
Yang kayak Yuda, Derek nggak kayak lu sih, Za.
Dan juga kapasitas kendaraan yang parkir dalam pelabuhan.
Secara tiba-tiba, kayaknya 3 point bagus ya.
Di tempat ini kami menjumpai banyak tumpukan sampah, mulai dari daun, batang kayu, hingga batu yang menghambat aliran air yang masuk ke terowongan.
White chocolate yang sudah di tim dicairkan gitu ya.
Wida Subianto, Herudwi Sudarwanto, Pasuruan,
Atau justru mungkin Anda melihat Pak Jokowi berbeda pilihan dengan partainya?
Cukup rame juga ya. Bukan orang Indonesia saja, tapi orang-orang Filipina juga pada mampir nih ke kolom komentar main basket.
Dan Ganjar Pranowo ditarik menjadi cawapresnya Pak Prabowo di situ.
Kita bisa bersilaturahmi kembali dengan keluarga di kampung halaman.
Kode etik, harusnya Nurul Ghufron dapat dijatuhi sanksi berat.
Karen mengatakan dia harus membuat prioritas.
Ya untuk mungkin bisa ya kepada sekitar umur 18 tahun. Nah itu mungkin udah bisa diposisikan lah dia lebih ini ke mana.
Ada beberapa kepala daerah yang mempertanyakan syarat itu.
I'm proud of him. Gitu. Mbak, di tengah kesibukan Bapak, Mbak Dewi juga, ini bagaimana, Mbak? Mungkin keluarga menjaga
Jika kemudian ada asumsi bahwa ini salah satu upaya menjegal tim Indonesia, apakah arahnya sampai ke sana?
Kue keranjang miliknya dibuat tanpa pengawet, pemanis, dan perasa buatan.
Netanyahu sudah betul-betul mendeklar akan menghabisi Hamas sampai ke akar-akarnya.
Pernah pernah juara dunia junior memang.
Nah, ini Reja udah gak nge-lag nih, mantep nih. Asik.
Seperti inilah getuk pisang yang sudah siap dijual.
Sama mungkin yang tadi bu, yang si pemain mana? Pemain Kroasia itu, eh pemain Israel itu tuh.
Yang berarti meskipun hidup miskin, mereka tidak akan mengemis dan meminta-minta.
Karena kalau kemudian kita berbicara tentang DeFi,
Semoga sukses juga nanti di one ya.